Dikenal sebagai tempat bermukim.
Masyarakat etnis Tionghoa.
Tak hanya sekedar cerminan masyarakat.
Multikultural di Kota Pahlawan.
Kampung ini juga mempunyai.
Kisah unik hingga dikenal dengan
Julukan Kampung Kungfu.
Cerita kehebatan Kungfu Kapasan.
Dan jiwa patriotisme.
Dari warganya yang pada saat itu disebut.
Sebagai buaya kapasan.
Nyatanya membuat cerita sejarah tersendiri.
Di Kampung Kungfu Surabaya di kawasan
Konon katanya ratusan tahun silam,
Di tempat ini banyak dihuni oleh pendatang.
Dari Tionghoa yang jago.
Bela diri atau ilmu kungfu.
Sehingga korelasinya kampung ini.
Sekarang banyak dikenal sebagai
Kampung Kungfu Surabaya.
Dan di segmen Sudut Kota kali ini saya akan mengajak Anda.
Untuk menelusuri lebih dalam lagi.
Tentang jejak sejarah Kampung Kungfu Surabaya.
Yang hingga kini masih mempertahankan.
Nilai eksotisme pecinan di kawasan ini.
Yang terus dilestarikan.
Gapura naga dan aneka.
Ornamen ala pecinan lainnya menghiasi.
Setiap sudut Kampung Kapasan.
Dalam Surabaya ini.
Berada di sisi utara kota Surabaya.
Kampung Kapasan menjadi salah satu.
Kampung Pecinan di Kota Pahlawan.
Tampak seperti permukiman biasa.
Pada era kolonial dikenal sebagai
Lumbung pendekar kungfu.
Bela diri yang dikuasai para pendekar.
Digunakan untuk mengantisipasi.
Tindak kriminalitas yang sedang marak.
Juga kerap melawan pemerintah kolonial.
Dikenal sebagai Kampung Kungfu di Surabaya.
Awal mulanya seperti apa, Su?
Terakhir bagi suku Tionghoa.
Jadi di sini sangat-sangat banyak.
Zaman dulu sangat-sangat banyak sekali.
Pekungbu, pekungbu atau paling sedikit.
Atau Kundao dari Tiongkok asli.
Dan itu pun mereka.
Memperjuangkan satu, kita tetap.
Aliran yang ada di sini.
Suku-suku Tionghoa yang ada di sini.
Hari Rabu dan Jumat.
Berlokasi di Kelenteng.
Bonbio Kapasan digelar latihan.
Kungfu, dan barongsai.
Bagi siapa saja yang tertarik.
Ya, karena untuk.
Waktu itu memang apa?
Untuk ikut melestarikan aja.
Olahraga tradisional begini.
Jadi makin lama.
Juga bisa dirasakan untuk.
Untuk di badan kita sendiri lebih sehat gitu.
Akhirnya ya keterusan sudah.
Waktu saya gabung di Barongsai ini mulai
Dari kelas SD.
Dari kelas 6.
Saya gabung di sini itu tertarik dengan.
Dan saya juga kepingin kurus.
Dan yang ketiga, saya mencari
Kegiatan lagi selain di rumah saja.
Menyusuri setiap gang kampung Kapasan Dalam ini.
Memang tidak ada habisnya.
Setiap sudut memiliki daya tarik.
Tersendiri bagi pengunjung yang datang.
Mulai dari bangunan sakral seperti punden ini.
Yang usianya sudah lebih dari
Bergeser sedikit, pengunjung.
Masih dapat melihat rumah-rumah kuno.
Sebagian besar rumah-rumah ini memiliki
Pagar tinggi yang menutupi.
Hampir seluruh bagian rumah.
Di kampung kungfu ini ada satu tempat makan tersembunyi.
Yang memiliki konsep menarik.
Namanya Kedai Kungfu.
Selain bangunannya yang kental dengan nuansa Tiongkok.
Makanan yang dijual di sini khusus vegetarian.
Masakan di kedai ini.
Merupakan olahan sendiri.
Yang masih mengandalkan bumbu-bumbu tradisional.
Tidak dijual di Surabaya.
Apakah setelah makan ini
Saya jadi pandai kungfu.
Kelihatannya ini seperti daging.
Tapi sebenarnya bukan, karena ini semua masakan yang ada di sini.
Merupakan vegetarian ya.
Jadi tadi ini adalah tepung.
Namun diolah seperti
Rasanya pun seperti daging.
Jadi ini memberikan kesan berbeda ketika disantap.
Nah, ada lagi yang menarik nih.
Kalau ini tadi jamian kungfu.
Karena dari Kampung Kungfu nih ya.
Ini ada lagi minuman yang
Bahan dasarnya tidak ada di kota Surabaya.
Kayaknya seger banget ini diminumnya.
Ini buahnya merupakan
Fermentasi dari limon.
Rasanya tuh segar.
Tapi begitu dipadupadankan dengan gula,
Bagi Anda yang ingin mencoba,
Kedai Kungfu buka dari pukul 7 pagi hingga 9 malam.
Harganya cukup terjangkau.
Makanan dibanderol mulai dari 25 ribuan saja.
Keberadaan Kampung Kapasan Dalam Surabaya ini
Menyimpan banyak sejarah masa lalu warga Tionghoa.
Juga menjadi bagian tak terpisahkan.
Dalam perjalanan dan perjuangan Surabaya.
Pada masa kolonial.
Ghea Klarissa, Heru Sudarmanto,
Surabaya, Jawa Timur.